Banyak pihak kini menyoroti status Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo yang masih bertugas di posisinya di tengah penyelidikan.
Padahal kasus ini diduga berkaitan dengan kehidupan pribadi Ferdy.
Dan bagaimanapun juga Kapolri sudah berjanji akan menangani kasus ini secara objektif.
Apakah itu akan terwujud?
Kita bahas malam ini bersama narasumber bergabung secara virtual.
Saya sapa dulu pertama dari anggota Komisi 3 DPR RI, Bang Trimedia Panjaitan.
Selamat malam Bang Trimedia.
Bang Trimet, selamat malam.
Terima kasih Abang sudah bergabung.
Saya sapa juga Wakil Ketua LPSK, Bang Edwin Partogi Pasari.
Bang Edwin.
Ya, selamat malam Pak Putri.
Selamat malam, Bang Trimet.
Terima kasih Bang Edwin sudah bergabung.
Saya ke Bang Edwin terlebih dulu.
Ada informasi terbaru berkaitan dengan permintaan perlindungan saksi kasus ini ke LPSK.
Sudah diterima hari ini berarti ya Bang Edwin ya?
Sudah masuk kemarin.
Jadi kami sejak.
Berita ini ramai diberitakan itu hari Senin ya.
Dan kemudian LPSK secara proaktif pada hari Selasa saja telah berkoordinasi dengan pihak Polres Jakarta Selatan.
Dan mendapatkan sejumlah informasi juga.
Dan kami juga menyampaikan bahwa LPSK siap untuk memberikan perlindungan kepada saksi atau pihak-pihak yang memang terkait dengan perkara ini bila proses hukumnya berjalan.
Di hari Rabu kami bertemu dengan Pak Ferdi Sambo.
Disampaikan oleh
Dan disambut baik oleh Pak Ferdi Sambo.
Dan termasuk juga di hari berikutnya ada permohonan perlindungan dari istri beliau.
Jadi di sini yang dimohonkan siapa saja, Bang Edwin?
Satu istri dari Pak Ferdy Sambo, satu lagi nanti dulu.
Oh iya.
Oke, berarti itu saksi yang ada di lokasi atau?
Selanjutnya yang dilakukan adalah tentu melihat dulu kira-kira lalu kemudian assessment, kira-kira bentuk perlindungannya seperti apa, begitu.
Yang biasa dilakukan LPSK ya, Bang Edwin?
Betul sekali, Mbak Putri.
Jadi kami masih dalam proses penelaahan dan investigasi.
Jadi undang-undang itu sudah mengatur dalam proses penelitian investigasi itu kami mendalami tentang satu sifat penting keterangan.
Jadi saksi atau korban itu harus punya sifat penting untuk mengungkap perkara.
Kemudian tingkat ancaman, ada ancaman nggak yang dihadapinya dalam proses hukum ini.
Yang ketiga, kami akan mendalami soal situasi kondisi medis dan psikologisnya.
Ada luka tidak akibat dari tindak pidana. Kemudian ada situasi traumatis nggak dari peristiwa itu.
Nah, itu kami biasanya melakukan asesmen dengan dokter dan psikolog atau psikiater.
Termasuk juga kami mendalami rekam jejak dari pemohon.
Saya ke Bang Trimedia sekarang.
Bang Trimet, ini sudah bergulir kasusnya.
Sekitar 4 hari sejak hari Senin.
Kemudian banyak sekali yang menyoroti ini dibiarkan lalu asumsi, prediksi semua menjadi liar.
Di media sosial apalagi.
Anda melihat ini berbahaya bagi kredibilitas Polri secara keseluruhan?
Atau Anda melihat ada hal lain juga yang harus diwaspadai atau diantisipasi sebenarnya?
Sebenarnya tidak terlalu luar biasa.
Ya, karena belum satu minggu kasus ya.
Mungkin nanti peristiwanya sih mungkin hari ini ya.
Tapi kita mengetahui kan hari Senin.
Kemudian proses berjalan terus.
Bahkan Kapolri sudah membentuk tim khusus.
Kita menunggu tim khusus ini bisa bekerja dengan baik.
Dan kita harapkan minggu depan sudah ada perkembangan-perkembangan yang lebih baik lagi dari minggu ini.
Itu harapan kita.
Karena memang dari sejak awal kasus ini dari mulai yang saya kira cukup tidak baik itu.
Kurang baik lah ya.
Konferensi pers dari Mabes Polri, Pak Brigjen Ramadan itu.
Kemudian juga dari Kapolres Jakarta Pusat juga, Jakarta Selatan juga menurut saya juga kurang sempurna.
Karena konferensi pers Kapolres Jakarta Selatan itu tidak disertai barang-barang bukti.
Seperti senjata, proyektil yang digunakan.
Dan juga dari awal tidak bicara soal olah TKP.
Kemudian tidak diceritakan juga soal tembak menembak itu seperti apa, tidak diceritakan.
Tidak diberikan akses juga terutama kepada pers.
Misalnya ada 5 peluru dari 7 peluru dari almarhum Yosua Hutabarat ini tidak ada yang kena.
Tidak ada yang kena, ada enggak?
Bekas di ruang Pak Ferdi Sambo itu.
Kemudian juga Barata E langsung menembak Pak Brigadir Joshua Hutabarat itu.
Langsung peluru pertama mematikan atau apa?
Dan bagaimana bercak-bercak darahnya.
Nah, begitu juga soal visum.
Jadi banyak kejanggalan-kejanggalan itu akhirnya menimbulkan spekulasi.
Langkah yang diambil oleh Pak Kapolri dengan membentuk tim khusus itu kita tunggu.
Apalagi langsung dipimpin oleh Pak Gatot sebagai Wakapolri ya.
Bang Trima, tapi kalau misalnya Kapolri, kita tentu memberikan apresiasi.
Kapolri langsung gesit membuat tim khusus.
Sempat melibatkan Komnas HAM, tapi kemudian dua institusi ini melakukan penyelidikan sendiri-sendiri sesuai tupoksinya.
Tapi jika tujuan Kapolri untuk membuat tim khusus itu untuk meredam.
Ya, meredam lalu meredam publik terutama.
Sepertinya tidak berhasil.
Karena sampai sekarang publik masih terus memberikan spekulasi yang tadi saya sampaikan liar sekali.
Karena memang setiap hari ada perkembangan-perkembangan baru.
Misalnya hari ini kita mendengar.
Pak Ferdi Sambo sudah menunjuk kuasa hukum.
Kemudian juga Pak Edwin Partogi menyampaikan LPSK menerima laporan.
Itu yang menarik juga bagi masyarakat.
Ada perkembangan perkembangan baru.
Kemudian kita juga 2 hari yang lalu mendengar Ketua RT menyampaikan.
Ketua RT ini notabene jenderal berbintang dua.
Dua kali Kapolda beliau, terakhir di kampung saya di Sumatera Utara. Dia.
Kapolda. Dia menyampaikan bahwa dekoder CCTV di komplek diambil.
Bukan hanya CCTV di tempat di rumahnya Pak Ferdy Sambo yang mati.
Nah, kenapa dekoder itu diambil?
Kejanggalan-kejanggalan itu menimbulkan spekulasi yang besar.
Dan saya kira posisi Pak Kapolri tentu dia tidak akan melindungi orang per orang.
Yang dia jaga adalah institusi Polri, Pak.
Saya kira beliau ditugaskan oleh Presiden Jokowi menjadi Kapolri untuk meningkatkan citra polisi.
Menjaga wibawa polisi.
Kemudian Polri menjadi dicintai masyarakat.
Ini pertarungan kredibilitas Polri.
Saya kira kalau kasus ini tidak diungkap secara transparan.
Dan juga akses orang mendapatkan informasi.
Sampai hari ini kan hari Senin mau satu minggu.
Tidak ada satu media pun yang saya ketahui diberikan akses untuk melihat lokasi di dalam rumah Pak Ferdy Sambo yang terjadi tembak-menembak itu.
Benar nggak ada darah?
Pernah nggak ada bolong bekas proyektil?
Proyektil ditembakkan oleh almarhum Joshua Hutabarat itu kan pasti mengenai tembok atau tangga.
Nah, itu yang perlu diketahui oleh masyarakat.
Karena ini tidak ada akses seperti itu.
Jadi spekulasi macam-macam.
Bahkan kalau istilah Pak Kapolri, waktu konferensi pers 3 hari yang lalu, ada informasi-informasi liar.
Kan seperti itu.
Sampai juga soal 3 handphone dari korban tidak diberikan.
Pada saat mau buka peti tidak diizinkan.
Bahkan ada satu brigjen dari Jakarta hadir ke sana ya.
Tapi pada saat keluarga membuka peti tidak diizinkan. Pada.
Bahkan dengar ada usulan langsung dimakan saja jenazah almarhum Joshua Hutabarat ini.
Nah, kejanggalan-kejanggalan seperti itu kan terjadi.
Apalagi keluarga tidak bisa menerima kematian putranya yang begitu mendadak.
Bahkan sekarang beberapa saat yang lalu saya membaca di online orang tuanya Pak Yosua Hutabarat itu menyampaikan dia sudah turun timbangannya.
Nah, kondisi-kondisi psikologis seperti itu kan juga akhirnya menimbulkan empati bagi masyarakat.
Sehingga masyarakat suaranya, keadilan harus diungkapkan.
Itu yang dituntut oleh masyarakat.
Dan saya kira dengan dibentuknya tim.

jangan dibentuknya tim khusus ini
Polri sudah menyerahkan semuanya kepada tim ini.
Kita tunggu kerjaan tim ini.
Saya berharap, Mbak, ini tim khusus ini bekerja dari mulai mengurai olah TKP.
Sebagaimana saya sampaikan tadi.
Bagaimana situasi tembak menembak itu?
Senjata apa yang digunakan oleh Barata E itu?
Senjata apa yang digunakan oleh Brigadir Joshua.
Dan kemudian bagaimana proyektilnya.
Kemudian bagaimana otopsinya.
Nah, dari mulai situ.
Itu harus dijelaskan kepada publik menurut Anda?
Itu harus dijelaskan kepada publik juga? Lah iya.
Iya, ini udah kasus yang sudah menjadi konsumsi publik.
Dan ini sudah menjadi kasus nasional.
Karena itulah Presiden Jokowi langsung memberikan statement.
Bahkan duluan Presiden Jokowi statement daripada Pak Mahfud.
Mungkin kenapa Mahfud masih di Mekah ya.
Pak Jokowi langsung memberikan statement.
Dan dari statement Pak Jokowi itulah.
Kemudian Pak Kapolri langsung menindaklanjuti, dia bentuk tim itu.
Sekarang kita tunjuk kerja tim itu.
Mudah-mudahan minggu depan saya berharap tim ini sudah bisa memberikan informasi yang baik kepada kita.
Kalau bahasa Pak Gatot.
Agung sebagai ketua tim.
2 hari yang lalu pendalaman yang dilakukan oleh tim khusus ini.
Pertanyaannya selanjutnya adalah yang menjadi sorotan.
Adalah status Kadif Propam yang saat ini masih aktif.
Di tengah pusaran kasus.
Apakah ini menurut Anda akan menghambat?
Kita sekarang jeda dulu, Bang Trimet.
Nanti kita bahas.
Bang Trimet dan Bang Edwin tetap bersama kami ya.
Dan kita kembali setelah jeda.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami membahas tentang kasus polisi tembak polisi.
Yang terjadi di rumah dinas Kadif Propam Polri, Irjen Pol Verdi Sambo.
Yang saat ini menjadi sorotan juga adalah.
Status Kadif Propam.
Yang masih aktif di tengah pusaran kasus ini.
Menurut Anda, Bang Trimedia, apakah ini akan menghambat atau akan mengganggu?
Sekalipun memang Kapolri sudah memberikan jaminan itu tidak akan terjadi.
Karena ada tim sus ini.
Saya sebenarnya sejak kasus ini muncul ke permukaan.
Ada konferensi pers dari Mabes Polri hari Senin.
Kemudian hari Selasa saya mulai di telepon, wawancara oleh wartawan.
Ada tiga hal yang saya usulkan.
Pertama dibentuk oleh tim.
Saya berharap Komnas dan bahkan tokoh-tokoh masyarakat.
Yang independen bisa diajak di dalam tim itu.
Selain Kompolnas tentunya ya, dan bersama Mabes Polri.
Nah, yang kedua saya mengusulkan kasusnya.
Ditarik ke Mabes Polri, tidak ditangani oleh Polres Jakarta Selatan.
Karena sebagaimana saya sampaikan, ini sudah menjadi kasus nasional.
Isu nasional. Walaupun yang meninggal seorang brigadir.
Tapi peristiwanya tembak menembak di rumah dinas Kadipropam.
Ketiga, saya mengusulkan supaya Kadipropam Pak Sambo.
Di nonjobkan dari Kadipropam.
Supaya semua penyelidikan bisa berlanjut.
Berjalan lancar, tidak ada EU pakai U.
Karena peristiwanya di rumah Pak Sambo.
Dan juga mungkin Pak Sambo jadi saksi, istri beliau jadi saksi.
Anak buahnya banyak menjadi saksi.
Sementara posisi beliau sebagai Kadipropam.
Jadi saya pribadi mengusulkan supaya dinonjobkan.
Dan tentu di non job bisa satu.
Bulan, 2 bulan, pada saat kasus ini sudah selesai.
Dan clear, dan Pak Sambo juga dinyatakan clear.
Beliau aktif lagi sebagai Kadipropam.
Tidak ada masalah itu dan itu sering terjadi.
Dan TNI juga di dalam beberapa peristiwa kan melakukan itu, Pak.
Dan itu juga menunjukkan komitmen Polri untuk transparan.
Kredibel dan juga tidak ada upaya menghalang-halangi.
Dan tidak ada upaya melindungi.
Siapa pun yang terlibat di dalam peristiwa ini.
Dan itu proses hukum yang wajar, Mbak, dilakukan dalam sebuah tindak pidana.
Ya, baik. Kita sekarang melihat dulu ada pernyataan dari Kadiv Humas Mabes Polri.
Tidak terjadi spekulasi-spekulasi informasi yang terjadi di lapangan.
Tim ini nanti akan menyampaikan fakta-fakta yuridis.
Kemudian fakta-fakta dan data-data yang bisa dibuktikan secara scientific investigation.
Jadi itu yang penting.
Jadi minta mungkin bersabar dulu teman-teman dan masyarakat untuk bersabar biar tim bekerja.
Dan tim bekerja tentunya diawasi juga oleh Kompolnas dan Komnas HAM.
Yang juga bekerja secara imparsial dan juga sesuai dengan standar operasional prosedur masing-masing.
Ya, seperti kita ketahui, tim khusus hari ini bertandang ke Komnas HAM.
Dan melakukan konferensi pers.
Sore tadi dan menyampaikan memang penyelidikan masih berlangsung.
Kita semua diminta bersabar, sama seperti persis yang disampaikan oleh Kadifumas baru saja.
Pendapat Anda soal keterangan polisi yang sudah semakin sering memberikan keterangan kepada masyarakat seperti ini.
Ini adalah langkah yang menurut Anda baik?
Malah beberapa keterangan menurut saya jadi kontraproduktif ya.
Jadi lebih baik apa yang.
Misalnya humas bicara pada saat kembangan saja.
Dan atau kalau sekarang lebih baik yang bicara itu Pak Agung sebagai ketua tim.
Jadi kalau makin banyak polisi bicara, makin banyak humas bicara.
Saya khawatir semakin arahnya semakin berbeda nanti sehingga tafsir-tafsir muncul.
Seharusnya Pak Kapolri satu pintu.
Humas harus disupport dengan data yang baik.
Kalau tidak ada perkembangan yang baru.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Kadiv Humas barusan yang kita tonton ini.
Ini tidak memuaskan publik.
Bagi masyarakat, bagaimana pertanyaan-pertanyaan yang mendasar itu yang harus dijawab.
Jadi saya berharap minggu depan ada keterangan pers dari Pak Agung sebagai ketua tim.
Apa yang disampaikan?
Tim khusus ini dari beberapa hal yang saya sampaikan tadi itu.
Dari mulai bagaimana cerita soal tembak dan menembak itu. Iya, betul.
Berapa banyak dari pelurunya Brigadir Joshua ini yang melekat di tembok?
Atau di tangga atau di mana.
Dan bagaimana darahnya.
Kemudian bagaimana visum.
Visumnya seperti apa?
Nah, itu yang harus dijelaskan kepada masyarakat.
Yang harus dijelasin adalah pidananya.
Dan itu saya pikir tidak terlalu sulit diceritain.
Tapi semakin banyak cerita.
Kemudian dibangun narasi narasi yang baru ya.
Kejanggalan dianggap oleh masyarakat.
Kalau sudah ada perkembangan penyidikan, polisi bicara.
Oh begini loh, ternyata seperti ini, begini.
Supaya kita juga tahu ya.
ya betul apalagi bagaimana
Bagi orang hukum.
Yang penting bagi orang hukum adalah.
Ada perkembangan proses penyidikan.
Bagaimana ceritanya itu?
Kemudian juga bagaimana juga saksi-saksi yang diperiksa.
Belum lagi kalau kita bicara.
Ada ketua RT menyampaikan.
Kok dekoder di lingkungannya diambil?
Itu bagaimana menurut tim khusus ini?
Jadi harus ada penjelasan.
Kepentingannya? Ya.
Harus ada penjelasan yang terstruktur gitu ya.
Yang bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan yang selama ini muncul di publik gitu ya.
Menyangkut peristiwa, Mbak.
Betul, betul, menyangkut peristiwa.
Sekarang kita belum jelas.
Nasib handphone dari.
Tiga handphone dari Brigadir Joshua ini.
Dan dari situ kan kelihatan komunikasinya seperti apa.
Brigadir Joshua ini.
Kalau saya dalam beberapa kesempatan hanya bicara secara moral adalah.
Jangan kita memfitnah kemudian kalau itu semua tidak terbukti.
Orang yang sudah meninggal.
Itu dosanya luar biasa saya kira.
Kita memfitnah orang yang sudah meninggal.
Jadi letakkan semuanya secara profesional.
Penyidikan dilakukan secara transparan.
Saya sih inginnya.
Saya pernah di salah satu stasiun TV menyampaikan.
Komnas HAM ini menyatu saja.
Lebih gampang.
Sekalipun polisi sudah berjanji akan membuka akses terhadap hasil hasil penyelidikan.
Oke, akan beda.
Akan beda, akan beda.
Walaupun Pak Mahfud saya dengar wawancaranya.
Dalam berbagai kesempatan mereka berbeda.
Tapi untuk kasus ini, kalau saya pribadi melihatnya,
Komnas HAM lebih baik masuk di dalam tim itu.
Jadi bisa lebih cepat dia mengetahui dan mengarahkan seperti ini.
Sebagaimana saya sampaikan.
Kalau hal-hal yang saya sampaikan itu bisa diterangkan secara gamblang ya.
Dan masuk akal sehat, masyarakat juga pasti percaya.
Bisa menerima gitu ya.
Sebenarnya seperti apa yang disampaikan oleh Polri.
Saya ke Bang Edwin sekarang dari LPSK.
Bang Edwin, yang selama ini miss dari publik itu adalah sebenarnya.
Bagaimana kondisi para saksi?
Publik sibuk sekali, mereka berspekulasi dan segala macam.
Bagaimana kondisi para saksi yang sampai akhirnya meminta perlindungan kepada LPSK saat ini?
Ya, kami masih dalam proses untuk bertemu ya dengan para saksinya.
Karena memang dari koordinasi kami dengan Kapolres dan Pak Jenderal Ferdy Sambo,
Ada situasi psikologis yang sedang dialami pada saatnya yang membutuhkan penanganan lebih segera.
Penanganan psikologis dari situasi yang dihadapi dari peristiwa ini.
Oke, penanganan psikologis ya.
Tapi kalau misalnya dari pengajuan yang sudah diberikan oleh pihak Irjen Verdi Sambo.
Sudahkah kemudian disiapkan skema, katakanlah apakah perlindungan fisik atau psikis?
Perlindungan hukum atau bagaimana?
Itu akan ditentukan dari hasil investigasi perlahan oleh LPSK.
Ya, jadi dari situ kalau memang tingkat ancamannya tinggi.
Kan kita punya mekanisme untuk perlindungan fisik dari safe house, rumah aman, pengamanan melekat.
Kalau kemudian memang ada situasi traumatis.
Tadi kita punya rehabilitasi psikologis.
Kalau ada luka kita punya rehabilitasi medis.
Jadi memang kalau.
Dan dalam proses hukumnya kita bisa melakukan pendampingan dari proses penyidik sampai ke pengadilan, sampai persidangan.
Itu ada pemenuhan hak prosedural ya.
Jadi sangat ditentukan oleh hasil investigasi perlahan kami.
Pendalaman kami kepada para pemohon.
Bang Edwin, apakah kemudian juga sudah diantisipasi kemungkinan kendala yang akan terjadi, Bang Edwin?
Sudahkah di-assess, dilihat apa yang mungkin terjadi?
Belum tahu ya, kami belum, sejauh ini belum ada kendala.
Dan kami sudah punya agenda untuk bertemu dengan para pihak tersebut.
Nanti kita lihat saja dulu.
Kita akan tunggu bagaimana perkembangan kasus ini, penyelidikan ini terutama.
Yang pasti kita sama-sama bersepakat bahwa kasus ini.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Trimet adalah ujian bagi transparansi.
Dan tentunya kredibilitas.
Polri kali ini, begitu ya.
Bang Trimedia Panjaitan, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Bang Edwin Partogi Pasaribu, Wakil Ketua LPSK juga terima kasih sudah bergabung malam ini.
Selamat malam, salam sehat, sehat selalu.
Terima kasih Mbak, salam sehat.
Kita jeda dulu, CNN Indonesia Newscast segera kembali, tetap bersama kami.